Dan masih dari Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono juga menyinggung isu penundaan pemilu 2024.
Dalam pidato politiknya di hadapan ribuan kader, AHY menyentil jika pemilu ditunda, apakah nantinya akan ada PLT Presiden?
AHY mengatakan rakyat yang ditemui di seluruh pelosok negeri menolak penundaan pemilu 2024.
Ia menilai posisi penting pemimpin negara akan kosong apabila pemilu ditunda.
Menurut AHY, situasi nasional akan kacau apabila negara dipimpin oleh PLT Presiden dan juga ribuan PLT anggota DPR atau wakil rakyat di pusat maupun di daerah.
Jikapun pemilu 2024 dipaksakan ditunda, lalu siapa yang akan memimpin kita nanti?
Karena sesuai perintah konstitusi, pemerintahan saat ini akan mengakhiri.
Masa tugasnya pada tanggal 20 Oktober 2000.
Pertanyaannya begini, apa iya ada PLT presiden?
Apa iya akan ada ratusan PLT anggota DPR RI dan DPD RI?
Ada ribuan PLT anggota DPRD Provinsi Kabupaten Kota.
Kalau di negara kita ada PLT presiden dan ribuan PLT wakil rakyat yang berkuasa dan bekerja selama 2 hingga 3 tahun, betapa kacau dan keosnya situasi nasional kita.